Apa benar kalian yang merapikan kamarnya Faang, Tommy, Apoy, dan Ovi?
Musa yang ngadu-ngadu eh.
Lu kan pernah satu sel sama gue.
Yaudah, lu makan bareng aja sama gue di sini.
terserah dia kalo sih
Ayo, bro, deketan dikit di sini.
Ini baru namanya dulur ya.
Deketan dikit lu.
Laris manis Tanjung Kimpul.
Beh, betulan nih.
Mau nanya jalan, tahu jalan kembali nggak?
Deh, saya kayaknya nanyanya Jalan Wali deh, bukan Wali Songo.
Jadi Jalan Wali, terus ancer-ancernya ada masjid.
Masjidnya itu punya dua kubah, begitu be.
Wah, kalau yang itu mah nggak tahu.
Maaf ya, saya harus buru-buru pulang.
Cucu saya nunggu di rumah.
Ngapain dipanggul-panggul, kan capek.
Bener kek, mendingan didorong aja enak, enteng.
Udah biasa, Den. Udah biasa.
Salam laris manis Tanjung Kimpul, be.
Kasian juga tuh kakek ya.
Iya bener, udah tua, masih kerja.
Ya Allah, mana manggul-manggul bakso keliling juga gitu eh.
Andai gua ketemu sama anak cucunya yang masih pada seger terus ongkang-ongkang kaki.
Gue gulung deh satu bulan purnama.
Beneran. Ya kagak ada otaknya.
Masa suruh gue bang kayak begini-begini nih? Udah bertiga ya. Bawel. Bawel, bawel, bawel. Pada sok perhatian jadi orang. Nah, kayak gini juga.
Ada otaknya cuy. Iya cuy. Ya kayak gini.
pada sop perhatian jadi orang

kei pang puy
lu gua kepa gua bulung mau
Mana jalan wali teh nya?
Latih si Tommy lah.
Pelan-pelan kita nyarinya nih jalannya nih.
Jauh banget lagi jalan.
Mana Jalan Wali?
Kenapa itu kakek berhenti?
Kakek itu. Kayaknya sakit pinggang deh tuh.
Jigana mah kena encok, Lur.
Sian banget ya.
Kita bantuin yuk.
Kita gotong sampai ke rumahnya.
Iya sih, karunya kasihan, tapi.
Kita kan masih punya PR ini nganterin paket.
Kumaha tuh, Lur?
Kita ada ribet nih money paket.
Udah, lu pada jangan bikin ribet lagi, ya.
Itu orang tua. Enggak, enggak, enggak.
Kalau urusan orang tua.
Gue inget sama emak gue.
Dia lagi minggu-minggu kayak begitu.
Gue pun inget emak gue jualan peyek keliling kampung.
Gue inget, emak gue pun sering kesakitan pinggangnya.
Harus bantu dia.
Boleh apa bantu?
Nggak usah, nggak usah.
Nggak usah, biar saya aja.
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Iya. Kuat lur, pada lur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pi, aman ya belakang.
Lur, kuat lur.
Insya Allah, insya Allah, insya Allah.
Kalau menurut aneh nih.
Nasib tuh anak-anak santri baru.
Bebas dari jamahan niat buruk tuh anak-anak.
Mudah-mudahan udah aman terkendali seterusnya ya.
Saya minta maaf sebelumnya, saya ingin nanya ini.
Apa benar kalian yang merapikan kamarnya?
Faang, Tommy, Apoy, dan Ovi.
Musa yang ngadu-ngadu eh.
Tepatnya itu bukan membereskan.
Tapi hanya merapikan.
Biar enak dilihat.
Kagak bulu kayak yang huni.
Kagak kotor kayak hatinya tuh pada anak-anak.
Iya, Ustadz, bener banget.
Termasuk barang-barang yang kita rapiin.
Untuk ditaruh ke gudang.
Kok ditaruh di gudang?
Kita takutnya dia kagak balik-balik lagi tuh anak-anak, Pak
Nah, kalau kagak balik-balik lagi kita baru masukin dalam gudang.
Kagak dimakanin kecoa.
Kagak dikerumunin rayap.
Biar aman, Ustaz.
Elah.
Kalau gue ikut mereka.
Ntar gua kebagian suruh ngangkutin dagangan bakso.
Ah, ogah amat dah. Berat.
Papa mama pasti marah besar nih.
Ah, melarat gua.
Beratan ini kasusnya.
Alah tuh bocah ada-ada aja lah.
ampe banget dah
Kuat terus, Be.
Masih jauh rumah kita?
masih kurang lagi
Kagak ada yang lebih jauh lagi apa kek?
Kan bisa kakek dagangnya di keliling-keliling rumah aja.
Biar kagak capek kayak begini.
Angkot lagi ngetem tuh di Pasar Genjing.
Kalau angkot nih band di pasar kencing nih.
Tuh diam aja kagak ke mana-mana.
Begitu bukan, Be?
Rezeki itu nggak ke mana-mana.
Tapi kalau kitanya juga nggak ke mana-mana.
Rejeki gak dateng.
Gak bisa dia datang sendiri.
Kayak angkot.
Iya juga sih kek ya.
Kalau rezeki datang sendiri.
Ngapain juga kita capek-capek kerja.
Tidur aja di rumah bobo.
Saya juga biar repot.
Ya dijalani aja, dagang keliling.
Sebab kalau saya jualan di rumah.
Gak ada yang beli.
Kalau jalan tuh lihat-lihat spion.
Ada gua nggak di belakang?
Jalan-jalan aja gue ditinggalin.
Kayak ban serep di belakang aja.
Pion. Ayo, Tom, gantian lah mana ini.
Kita mah semua udah ya.
Nggak usah, biar kakek aja.
Usah, nggak usah, biar kakek aja.
Aduh, aduh, kan dibilangin.
Udah seminggu nih.
Pinggang kakek sakit terus.
Udah gini aja kek.
Kakek istirahat dulu di mari ya.
Kita jalan dulu.
Soalnya kita ada tugas nih, Kek.
jangan senang senang lah ya
Kelamaan lu pada ngomongnya.
Manggung di gerobak.
Gue yang gendong Babe.
Elsa kaget.
Saya udah biasa.
Gendong emak di rumah.
Karena buat saya orang tua itu.
Keramat yang kudu dijaga.
Udah naik be.
Biar sampai rumah ketemu cucu.
Eh, gimana?
Pegel-pegel ada anak-anak nih.
Satu, dua, tiga.
Mirip sama emak beratnya.
Kalian itu lancang.
Kalian itu izin dulu sama saya.
Barang-barang itu masih haknya orang lain.
Dan kalian harusnya berpikir.